KPK terus mengembangkan penyelidikan atas kasus dugaan suap anggota DPRD Jambi.
Kasus ini menyeret mantan artis yang kini menjabat Gubernur Jambi, yaitu Zumi Zola.
KPK pun telah menggeledah villa milik keluarga Zumi dan menemukan brankas tempat penyimpanan uang.
Ya, Zumi Zola sendiri secara resmi telah dicegah ke luar negeri selama 6 bulan ke depan.
Setelah sebelumnya menggeledah rumah dinas Zumi Zola, KPK.
Juga telah menggeledah villa.
Milik keluarga Zumi Zola yang berada di Kelurahan Rano, Muara Sabak, Kabupaten Tanjung Jabung Timur, Jambi. Tim KPK menemukan brankas tempat penyimpanan uang.
terkait dengan penanganan perkara dugaan tindak bidana korupsi
Penggeledahan, tim membawa keluar 3 koper dan kardus. Gubernur Jambi.

Komisi Pemberantasan Korupsi terkait kasus suap anggota DPRD Jambi.
Untuk pengesahan APBD. Proses pencegahan.

Dilakukan tindakan larangan bepergian ke luar negeri karena keberadaan.
Keberadaan yang bersangkutan di wilayah Indonesia dibutuhkan dalam rangka kelancaran.
Proses penyidikan terkait dengan penanganan perkara dugaan tindak pidana.
saya kira ini lah menjadi atau budaya politik kita seperti ini
Sementara itu, Partai Amanat Nasional, partai tempat Zumi Zola bernaung,
Akan memberikan bantuan hukum.
tentu kita akan bantu
sebelumnya zumi juga sempat diperiksa kpk pada tanggal lima dan dua puluh dua januari dua ribu delapan belas
Kasus ini. Tentu ini ada yang keliru saya kira ya, harus kita luruskan.
Apakah sistem politik kita begini bisa menghabiskan semua? Bayangkan sudah tiga.
Lebih bupati, ya sudah 20 gubernur, sudah ratusan anggota DPR gitu. Apakah
Politik yang berbiaya tinggi ini ya.
Saya kira inilah menjadi atau budaya politik kita seperti ini.
Ada yang kita benahi, saya kira. DPP akan memberikan bantuan hukum, Pak? Oh, tentu kita akan bantu.
Sebelumnya, Zumi juga sempat diperiksa KPK.
Pada tanggal 5 dan 22 Januari 2018.
Tersangka Saifuddin yang merupakan asisten daerah 3.